GMPI ini ada singkatannya nih.
Ini bakal jadi quotes.
Saya belajar dari Gus Romi.
Ganjar Mahfud pilihan Indonesia.
Walaupun hati teriris.
Itu bakal quote itu.
Itu dari Gus Romi.
Hati teriris tapi muka harus.
Insya Allah rezeki tidak akan.